Bu Andin, Pak Surya.
Pak Randy ngapain ke sini?
Saya ke sini buat ngurusin.
Papanya Pak Al.
Boleh saya ikut?
Saya kan belum pernah ke sana, pengen lah sekali-sekali.
Mau nggak, Pa?
Persyaratan itu? Ada sih, Pak, tapi.
Itu mustahil untuk Bapak.
Yaitu Pak Aldebaran atau.
Istri merupakan orang tua.
Kandung dari anak tersebut.
Jadi pihak panti dan dinsos.
Bisa mempertimbangkan untuk.
Menyerahkan Rena ke tangan Bapak.
Selama anak tersebut belum diadopsi.
Secara resmi, maka.
Panti asuhan dapat mengembalikan anak tersebut.
Ke orang tua kandungnya.
Nindi, anak mama.
Mungkin mama udah berdosa sama kamu.
Karena gak bisa ngejaga kamu dengan baik.
Sehingga sampai sekarang ini.
Mama juga gak dapat dipercaya.
Untuk menjaga Rena.
Kehilangan seorang anak.
Tetap menjadi hal yang paling menyedihkan.
Senang dengan orang yang sabar.
Dengan semua yang kamu alamin.
Pasti ada hikmah.
Yang Allah sudah siapkan untuk kamu.
Makasih ya, Pa.
Saya sudah kasih kartu nama Pak Randy.
Ke Mang Dadang.
Emangnya dia nggak ngehubungin Pak Randy?
Gak ada, Pak.
Yaudah, kalau gitu.
Saya kasih nomor Mang Dadang ke Pak Randy.
Boleh, boleh, boleh.
Itu.

Ngapain dia di sini?
Mama pergi dulu ya, sayang.
Kok gak diangkat?
Pak Randy ngapain ke sini?
Saya ke sini buat ngurusin.
Boleh saya ikut?
Saya kan belum pernah ke sana.
Mau nggak, Pak?
Anterin saya ke sana.
Kalau Bu Andin dan Pak Surya ke makam almarhum Pak Hartawan.
Bisa aja mereka ngeliat almarhum Pak Roy.
Pak Al pasti marah besar.
Saya perlu kamu membawa Andin jauh dari rumah.
Pak Al meminta saya untuk.
Ngantar ibu ke.
Saya kurang tahu, Bu.
Untung Pak Al kirim chat ke saya.
Dan ngasih tugas ini.
Kalau sampai Bu Andin ngeliat.
Andin sudah bersama saya, Pak.
Menuju Cafe Indiana.
Andin udah sama Randy.
Udah pulang, nggak kantor?
Bentar, Ma, aku buru-buru udah perlu sebentar ya.
Apa ya? Kok buru-buru sekali tuh anak?
Foto anaknya Andin. Ah, kagak ngerti dah gua.
Ah, basah lagi.
Rusak dong akte sama fotonya.
Gimana gue bisa buktiin ke Bu Panti?
Kalau bukti ini rusak.
Om Al, maaf ya, nggak sengaja.
Ah, basah lagi semua.